Saudara Ian sudah dipindahkan di ruang VIP.
Jadi Ian udah sadar?
Makasih ya, Sus.
Makasih ya, Sus. Iya.
Kan gue bacot Ian.
Udah, lu makan dulu yang banyak biar cepet sembuh.
Neng Keti teh pengen lihat kegantengan Akang.
Pengen lihat brewoknya gitu.
Dan mau mengucapkan terima kasih sebanyak-banyaknya.
Kalau Neng Keti minta.
Nah, Akang Ewok jadi ngek-ngok kieu.
Yang kerja di kantor Bu Marisa, Bu.
Jadi enak-enakan dipeluk sama Ratu Endorse ya.
Tidak ada maaf.
Si Ayam mau dicerpet.
Aduh, jangan sampai ada yang ketinggalan.
Aduh, jangan ada yang looking.
Perginya cepetan ya.
Aduh, skandalistis ieu mah.
Pantes aja tadi dipeluk-peluk.
Meni sepet pisan baunya.
Merinding bulu kuduk aing sia.
Ini yang buat Ibu Widyo ini.
Udah masuk produksi belum ya desainnya?
Belum, Bu, baru 2 hari lagi soalnya kan.
Kita masih finishing yang gamis model baru buat Lebaran.
Tapi kamu cepet follow up ya, orangnya udah nanyain terus soalnya.
Siapa tuh?
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Akang Abah. Eh, kenapa? Kok bajunya? Iya ya, agak kesempitan ya. Bukan kayak
Bajunya itu tuh yang suka disuruh-suruh. Oh iya, begini ceritanya. Ini teh trik saya tadi teh, aduh.
Si Cekeke teh nempel terus minta dianterin dengan segala alasan mobilnya rusak lah, apalah. Jadi.
Pas saya lihat ada OB, teh office boy, bener tuh? Bener, tumben. Office boy teh posturnya mirip saya memang teh. Udah.
Orang pakai helm segala. Sampai.
Segitu seriusnya ngerjainnya? Ya itu demi cinta saya itu teh keras terhadap teteh. Jadi we. Udah jangan khawatir ini.
Beneran serius. Jadi saya rela ngebohongin si Keket itu. Aduh, pusing saya teh. Ibu kenapa, Bu? Harum banget.
Ini teh bau bunga bangkai ini mah namanya teh. Ini bau pisan, maaf ya. Punten teh hampura.
Copot aja dulu. Tidak ilfil kan? Dikit.
Yaudah Lex, gue langsung cabut ya. Ntar kalau ada apa-apa langsung kabarin gue. Hati-hati.
Segala kena paku lagi.
Kalaupun gue butuh.
Black Cobra udah gak butuh lo, Bang.
Oke, nggak masalah.
Ternyata lo cemen ini sekarang.
Sok tobat lagi.

Kalau hidup lo nggak bener.
Jadi mendingan gue bilangin.
Tobat dari sekarang sebelum nyesel.
Hidup lo gak akan pernah tenang.
Yaudah kalau gitu saya balik ya.
Makanannya nanti dimakan di kosan.
Nih Bibi simpan sini ya.
Hati-hati bawa motor, jangan ngebut ya.
Bibi ngeliatnya tuh udah kamu meni awewe wae meni kekebutan naik.
Motor teh. Udah sok hati-hati ya.
Apa ini dengan teman-temannya Ian?
Ada apa ya, Sus?
Saudara Ian sudah dipindahkan di ruang VIP.
Jadi Ian udah sadar, Sus?
kangen gue baca ian
Udah, lu makan dulu yang banyak biar cepet sembuh.
Demen deh kalau sakit.
Jadi bisa disuapin sama emak.
Ih, enak aja lu.
Itu mah lu nyusahin.
Gue denger lagi lu masuk rumah sakit.
Ian pan cuma bercanda.
Kalau sama orang tua.
Kagak boleh bercanda kayak begitu.
Baik, Yan. Lu lihat nih, sebawel-bawelnya emak, kalau anak sakit, tetap aja disayang, diperhatiin.
Makanya lu kudu harus perhatiin dan sayang sama mak lu.
Dikit sih, Neng.
Tapi makasih ya, Bang, udah nasehatin Ian.
Abis kalau sama Aye kagak mempan. Dia emang butuh babe yang bisa nasihatin dia.
Kayaknya sih lu cocok jadi babinya Ian.
Kita sih udah dari tadi di sini kan, pas lo masih pingsan.
Iya, Yan. Kita semua tuh nungguin lo.
Untung gua nggak lewat.
Ya bukan gitu.
Kemarin kan lu puas banget sehari ngecengin gua.
Sekarang nyesel kan lo?
Ya elah, kan ngecengin berarti tanda sayang.
Brother, ya lebay banget sih.
Emang kalau lu ngomong sembarangan sih lu ya.
Udah makan dulu yang bener.
Tahu lu Yan, ngomongnya sembarangan aja.
Udah mendingan lu makan dulu tuh disuapin.
By the way, kalau disuapin gini, imut ya kayak dede bayi.
Mirip bener Dadok, mirip bayi, bayi bangkotan.
Oh, buset deh, anak gue dibilang bangkotan.
Lu kagak tahu apa dia ganteng?

suapin emak suapin emak
Ntar dulu, Mak, minum dulu.
tuh pake minum segala
Ah.
Lu pakai minum segala.
Nah, lu kan udah kenyang.
Sekarang gantian gue yang lapar.
Ngeliat lu pingsan kagak gerak-gerak.
Mak lapar nih, makan dulu ya.
Ya udah.
Mama makan dulu deh.
Bang, kita cari makanan yuk.
Ntar gue kempesin lo.
Balon gas kali ya kempes.
Mak titip Ian ya.
Kagak sembuh-sembuh lagi.
Marah Teteh Maya.
Nih rumah sakit ini.
Ya. Kagak.
Enak lah, Boy.
Namanya juga di rumah sakit.
Emangnya lu pernah enak badan lu?
Aromanya aja nggak enak.
Kalau gue sumpahin dijabah lo.
Gue orang yang teraniaya nih.
Doa orang yang teraniaya itu dijabah sama Allah.
Ih, Ian teraniaya.
Kebetulan nih Yan, kan kita nih pada nih mau main futsal.
Ya udah lu doain ya biar kita itu menang.
Kan doa orang teraniaya dikabulkan, ya enggak?
Sorry guys, tadi gue habis dari musola dulu.
Itu gimana kalau jadi daftar?
Jadi lah Yan.
Ya sekarang kita tinggal nentuin tim inti.
Ntar lo masuk line up.
Kayaknya kalau gua sih pasti ya.
Gue jadi pemain inti nih.
Gue mau jadi kiper.
Karena kalau lari-larian gue kurang like.
Badannya nutupin gawang.